Es kelapa rasanya seger. Biar manis ditambah gula.
Hei, bulan puasa nggak boleh mager. Ayo, semangat cari pahala.
Walaupun energi berkurang, bukan berarti bisa malas-malasan ya.
Tidur seharian selama berpuasa menyebabkan haus dan badan tidak fit.
Karena saat tidur, kalori dalam tubuh akan terkuras.
Apalagi tidur usai sahur.
Hal ini menyebabkan makanan yang dikonsumsi saat sahur tidak tercerna dengan baik.
Kebiasaan buruk lain yang kerap dilakukan masyarakat saat berpuasa adalah minum air berlebihan saat sahur.
Alih-alih meningkatkan cairan tubuh, kebiasaan ini bisa membuat sering buang air kecil sehingga cepat haus.
Kalau menurut aku sih enggak ya, soalnya ntar jadi lemes.
Makan berlebihan yang pasti. Makan berlebihan ketika buka ataupun sahur itu kan sebenarnya nggak bagus. Terus apalagi ya udah.
Ya pokoknya semua yang berlebihan juga sebenarnya nggak bagus.
Sebenarnya baik sih untuk kan olahraga untuk daya tahan tubuh ya sebenarnya ya.
Cuman jangan terlalu diforsir mungkin.
Wah, itu nggak sehat karena kita jadi kurang energi.
Jadi lebih baik kita jangan sampai terlambat sahur.
Karena kalau terlambat sahur ya nanti nggak kuat menjalani puasanya.
Menurut dokter dan ahli nutrisi Tan Shot Yen, olahraga sesaat usai berbuka puasa juga merupakan hal yang harus dihindari.
Olahraga sebelum berbuka puasa lebih berbahaya lagi.
Gula darah yang rendah dalam tubuh bisa bikin pingsan.
Bicara tentang olahraga.
Olahraga itu sebetulnya kita nggak bisa mengatakan mana yang lebih baik.
Ada beberapa orang yang melewatkan ngabuburit itu dengan melakukan olahraga ringan.
Ringan itu artinya sebatas dengan stretching, ya stretching.
It's okay kalau sebatas dengan stretching.
Kita tahu bahwa menjelang ngabuburit, menjelang berbuka puasa.
Itu adalah saat ketika gula darah kita lagi rendah-rendahnya.
So kalau kita paksa dengan versi kardio tentu tidak bijak.
Ya, yang ada kita nyungsep nanti ya.
Nah, agar puasa tetap sehat dan bermanfaat baik untuk kesehatan,
Ada beberapa tips untuk menghindari kebiasaan buruk saat berpuasa.
Untuk memenuhi kebutuhan cairan dalam tubuh selama berpuasa.
Dapat dilakukan dengan minum air kelapa murni saat berbuka.
Dan juga minum banyak air putih di antara waktu berbuka dan waktu sahur.
Ingat ya, di antara waktu buka dan waktu sahur.
Bukan waktu berbuka saja atau waktu sahur saja.
Pola tidur saat berpuasa dapat dilakukan atau dapat diatur dengan tidur lebih awal.
Usai sholat tarawih karena kita harus bangun lebih pagi untuk melakukan sahur.
Nah, tidur siangnya cukup dilakukan selama 30 sampai 60 menit saja.
Karena jika terlalu lama, ketika bangun kita akan merasa lebih haus.
Pilihan waktu olahraga selama bulan Ramadan dapat dilakukan saat 2-3 jam usai berbuka.
Puasa. Hal ini penting untuk dipertimbangkan supaya tubuh dapat mencerna makanan dengan lebih baik. Supaya

Kita bisa langsung terbangun. Dan usahakan letakkan alarmnya lebih jauh dari jangkauan supaya kita tidak bisa langsung mematikan alarmnya. Kebiasaan buruk.
Saat berpuasa dapat menyebabkan gangguan kesehatan.
Untuk itu, mulailah gaya hidup sehat dengan menjaga kesehatan dan hal positif selama berpuasa.
Tidak lupa ibadahnya juga ya, agar puasa lebih berkah.